Kurang ajar ya.
Nambah-nambahin kerjaan gue aja.
Jadi jangan coba-coba kirim apa pun ke gue.
Dari dulu lo tergila-gila sama orang yang namanya Nino.
Sampai lo lupa ada gue yang selalu mengharapkan lo.
Oke, silahkan duduk.
Bu Sarah, Iya, terima Pak kasih, Bu Surya.
Iya, nggak apa-apa, nanti diambil sama Kiki.
Silahkan duduk dulu, Pak Surya.
Om Surya, Tante Sarah.
Gimana? Kamar tamu sudah dibersihkan untuk Pak Surya dan Bu Sarah?
Udah bersih, udah rapi, udah kinclong, Bu.
Yaudah kalau gitu kamu bawa kopernya Pak Surya sama Bu Sarah ke kamar tamu.
Kopernya Kiki bawain ke kamar ya.
Terima kasih, Kiki.
Oma, Opa, kita main di halaman yuk.
Boleh kan, Mama?
Tuh, ajak opa sama oma main.
Mau main apa? Mau main apa?
Dan Andin udah sampai belum ya?
Tumben banget ya mama ngajakin makan di tempat kayak gini sama Reina.
Karena biasanya itu mama tuh ngajakin ke tempat makan yang Rena suka.
Ya mungkin pengen suasana baru kali.
ya mas surya
mahanya aja bakal berbisik
maya pas tradisi
Selamat datang di
kamu mau tidur jam sepuluh
Ya.
Mau, Mas? Terima kasih.
waktunya aku mau lihat

Ibu, kamar Bapak dan Ibu sudah kami siapkan.
Dan koper Bapak sudah kami simpan di kamar.
Oh iya, terima kasih.
Baik, saya permisi.
Mama kan yang bilang mau makan siang di sini.
Bilang aja mas kamu, kenapa sih? Gengsi banget.
Saya nggak pernah.
Udah kelihatan kali Mas, kalau misalkan Mama kenapa nggak selamat datang?
Ibu Rosa. Ini selamat datang Pak Aldebaran.
Saya nggak pernah pesan hotel. Saya nggak.
Kalian udah sampai?
Anggap saja ini honeymoon beneran kalian.
Karena kan dari awal pernikahan sampai dengan sekarang udah setengah tahun.
Kalian belum pernah.
Apaan sih, mah?
Ini hadiah dari mama buat kalian berdua, Al.
Pokoknya kamu bener-bener nikmatin waktu berdua kalian.
Ya terus Rena gimana, Ma?
Soal Rena kamu gak usah khawatir.
Pokoknya kamu tenang aja.
Mama akan jagain Rena ya.
Kamu senang senang aja.
Yang pesan siapa?
Saya atau mama?
Masih nuduh saya?
Terus kita gimana?
Mari Pak, saya antar ke kamar Bapak dan Ibu.
gak usah ngeliatin saya
Gimana? Apa kata ekspedisi?
Ya, ternyata benar.
Ini ada kesalahan, paketnya ketukar.
Jadi rencananya ini aku mau balikin ke kantor ekspedisinya.
Sekalian aku mau ambil paket aku yang asli.
Yaudah aku antar ya.
Gak nyampe 1 kilo kok dari sini.
Aku ambil tas dulu ya, sayang.
Nino udah bereskan semua masalahnya.
Kalau selesai masalah rumah tangga dengan kepala dingin.
Gak usah emosi.
Sayang, aku jalan dulu ya.
Bener gak sih paket itu salah kirim?
Tapi kenapa perasaan aku nggak enak ya?
Ricky tuh kurang ajar ya. Nambah-nambahin.
felock di situ ya
Ada bebek lagi.
Surat selamat datang.
Semoga cepet ya.
Lagi on the way-nya.
Tahu dari mana mereka?
Yang mana saya tahu.
Ini pasti kerjaannya mama.